Tenanglah, Ibunda.
Aku akan memikirkan cara.
Agar tidak banyak jatuh korban.
Abikara seperti orang asing.
Dia putraku Abikara.
Aku pergi dulu, Ibunda.
Kau
Kau

abikara seperti orang asing
dia putraku abikara
aku pergi dulu ibu nda
dia putraku abikara
Aku
dia putraku abikara
aku pergi dulu ibu nda
dia putraku abikara
aku pergi dulu ibu nda
Tidak.
Kau
dia putraku abikara

Akhirnya.
Kau muncul juga.
dia putraku abikara
Juga.
Aku
Aku akan menang.
Siapa kau sebenarnya?
Mau apa kau datang mencariku?
Nyai dulu sekali pernah dikalahkan oleh Siliwangi.
Sekarang saatnya balas dendam.
Karena aku mau menyerang Pajajaran.
Apa kau sudah gila?
Tidak ada yang bisa mengalahkan Pajajaran.
Selama dia masih menjadi raja di sana.
Tapi putranya berada di tanganku.
Siliwangi tidak bisa melakukan apa-apa.
Siliwangi tidak mungkin membahayakan putranya.
Kalau begitu, aku akan bergabung denganmu.
Aku puas sekali.
Pajajaran diam.
Dan kini hanya tinggal sejarah.
Kandang Wesi akan menyerang Pajajaran.
Yang Dewata Agung.
Suamiku yang ada di Nirwana.
Pasti benar-benar tersiksa melihat ini.
Kandang Wesi akan menyerang Pajajaran.
Tenanglah, Ibunda.
Aku akan memikirkan cara.
Agar tidak banyak jatuh korban.
Abikara seperti orang asing.
aku akan mencari
Dia putraku Abikara.
Aku pergi dulu, Ibunda.
Kalau.
Berurusan dengan
Kekuatannya dapat mengalahkan kekuatan kita.
Aku tidak banyak waktu untuk mengurus kalian.
Aku harus membebaskan Raden Walang Sungsang.
Dan memperbaiki kesalahanku.
Kerahkan semua kesaktianmu, Siliwangi. Palaguna.
Maung Bodas sudah berhasil kita lumpuhkan. Sekarang.
Kita serang Siliwangi yang kian melemah. Sandika.
Ini kesempatan kita.
Untuk membunuh Rai Subang Larang.
Kepada Kandang Wesi.
Ide yang sangat bagus sekali, Raka.
Kalau begitu kenapa tidak sekarang saja dilakukan?
Lakukanlah sekarang juga.
Kamu tunggu saja di sini.
Urusan Rai Subang Larang.
Biar aku yang menyelesaikannya.
Aku bersumpah, Rai.
Rai Subang Larang.
Akan mati di tangan.
Lihat saja.
Mati.
akan mengembangkan rai subang larang
Sampurasun.
Ini saatnya kita membalaskan.
Dendam kematian guru kita.
Yang akan mengincar kepala Abikara.
Abikara. Harga diri perguruan dipertaruhkan. Hancurkan Abikara, kembalikan kejayaan Mawar Bodas.
Kiwilata. Salam hormatku, Kakang.
Izinkan aku bergabung denganmu untuk membalaskan dendamku pada Kandang Wesi dan menyelamatkan putriku.
Aku sangat senang kau bergabung.
Dengan begitu akan memperkuat kekuatan Mawar Bodas.
Kami juga siap mempertaruhkan jiwa dan raga kami.
Aku bangga dengan keberanian kalian.